Tidak hanya di Jakarta mengenai supir-supir angkutan umum yang berdemonstrasi, Putri.
Ribuan supir taksi kali ini menggelar aksi unjuk rasa di kantor Dinas Perhubungan di Provinsi Bali pada Rabu pagi.
Dan dalam aksi ini mereka menuntut pemerintah menutup aplikasi taksi online yang dinilai telah melanggar undang-undang.
Dengan berjalan kaki dan membentangkan spanduk tuntutan pembubaran taksi online.
Ribuan supir taksi yang tergabung dalam Persatuan Supir Taksi Bali datang ke kantor Dinas Perhubungan Provinsi Bali.
Para pendemo menyuarakan protes terkait keberadaan taksi online.
Para pendemo menyatakan jika taksi online menyalahi undang-undang serta tidak membayar pajak kepada negara.
Mereka menuntut agar pemerintah melarang operasional taksi online tersebut.
Masa mengancam akan kembali melakukan aksi unjuk rasa jika pemerintah tidak segera merealisasikan tuntutan mereka.
Nandang Risada Astika, Denpasar.